Kamu rencanakan dengan Sekar Ayu? Aku berkata jujur. Aku akan menolong. Aku akan membawamu ke
Tali ini. Apakah itu benar? Aku bisa. Aku akan lebih berhati-hati lagi.
Paman sudah baikan sekarang?
Syukurlah kalau begitu.
Sebaiknya Paman istirahat saja.
Supaya nanti Paman bisa cepat sembuh.
Terima kasih ya.
Kalau begitu aku pamit dulu ya.
Aku dengar di Kadipaten Karangmangu ada harimau jadi-jadian.
Dan aku khawatir kalau yang menyerang desa kita semalam juga harimau jadi-jadian.
Dua orang sudah jadi korban.
Tejo dan Kakung Usna.
Kalau mereka benar diserang oleh harimau jadi-jadian, Ki.
Berarti sekarang desa kita sudah tidak aman lagi, Ki?
Sebab itu, kamu dan warga harus hati-hati dan waspada.
Menurut warga, harimau itu menghilang di sekitar lumbung padi milik kamu ini.
Baik, Ki. Saya akan waspada, Ki.
Saya akan kerahkan warga untuk ronda setiap malam sampai harimau itu tertangkap.
Aku harus menangkap harimau jadi-jadian itu supaya warga desa tidak pada ketakutan.
Perkenalkan, Farida, perkenalkan.
Untuk sementara waktu, dia akan tinggal bersama kita.
Gadis itu benar-benar sempurna kan?
Dialah gadis pilihan yang sangat tepat, Ayuni.
Dia akan merubah hidupmu untuk selamanya.
Aku merasakan kehadiran Mak Lampir jadi-jadian di sekitar sini.
Aku perintahkan pada kalian.
hei lampir jadian jadian
Kamu berada di sekitar tempat ini.
Tempat ini sudah dikepung.
Kamu tidak akan bisa lari dariku.
Atau kukubur kamu.
Dengan lahar panas gunung berapi.
Aku tidak akan mencelakai kamu.
Aku bahkan akan menolongmu.
Kamu tidak perlu bohong, Bahula.
Rencana apa lagi yang kamu rencanakan dengan Sekar Ayu?
Aku berkata jujur.
Aku akan menolong.
Aku akan membawamu ke Maroko.
Mudah-mudahan dia bisa membukakan ikatan tali ini.
Apakah itu benar?
Aku bisa mempercayaimu.
Aku akan menolong.
Lalu bagaimana dengan Sekar Ayu?
Kalau dia sampai tahu, kamu pasti dihabisi.
Biarlah aku yang menanggungnya.
Aku akan menebus semua kesalahanku kepadamu, Ari.
Aku telah menuruti kemauan Sekarayu.
Sehingga kau seperti ini.
Terima kasih, Bahula.
Aku pasti akan membalas kebaikanmu.
Kita sudah sampai, Arimbi.
Badannya panas sekali.
Kalau tidak segera ditolong.
Nerongkot, tolong aku, Nerongkot.
maafkan aku arimie
Kita sudah jauh-jauh datang ke sini.

Tapi Nyi Rongko tidak ada.
Aku merasa berdosa, Arimbi.
Aku mohon tolong selamatkan anakku Bahula.
Sekarayu ingin membunuh anakku.
Kamu cepat pergi.
Cari dan selamatkan anakku.
Aku tidak tahu seperti apa anakmu.
Bagaimana aku mengenalinya?
Aku tidak akan sanggup kalau aku kehilangan anakku.
Aku akan mengobati kamu.
Kamu harus cepat pergi.
Tapi bagaimana, Arimbi?
Bagaimana aku bisa meninggalkan kamu?
Dalam keadaan terikat seperti ini, Arimbi.
Aku baik-baik saja.
Kamu cepat pergi.
Kamu cari dan selamatkan anakku ya.
Aku akan pergi.
Aku tidak bisa tidur kalau perutku lapar.
Ke mana anak itu?
Kenapa dia tidak membawakan aku makanan?
Aku harus cari makanan di luar.

aku harus cari makanan di luar
Ada pencuri di rumahku, tolong! Tolong!
Tolong, Pak, di rumah saya ada pencuri.
Itu pencurinya lari ke sana.
Enak sekali kamu tidur-tiduran di sini.
Cepat keluar, dasar pemalas.
Maaf, aku tidak tahu ini kamarmu.
Setetes sing muncrat.
Wes, bakal den tempuhake sira.